Amanat Jenderal TNI Gatot Nurmantyo. Pasukan diistirahatkan.
Menteri dan Kapolri, yang mulia para duta besar negara sahabat, yang saya hormati para tokoh agama, para ulama, habaib, pendeta, pastor, pandita, para tokoh adat, tokoh masyarakat.
Dan sesepuh TNI, yang saya hormati, saya banggakan para Pangkotama, para pejabat utama TNI,
Dan para atase pertahanan negara sahabat, segenap prajurit TNI dan ASN TNI yang saya cintai dan saya banggakan.
Para hadirin dan undangan yang saya muliakan.
Marilah kita persembahkan puji syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa atas rahmat dan ridhonya.
Pada pagi hari ini, kita dapat hadir pada upacara ini dalam rangka serah terima jabatan Panglima TNI dalam keadaan sehat walafiat.
Rasa syukur dan bangga selayaknya juga kita sampaikan.
Dengan telah dilantik.
Marsekal TNI.
Hadi Tjahjanto sebagai Panglima TNI yang baru.
Dan selanjutnya, pagi hari ini secara resmi.
Yang di dalamnya melekat pula tugas, wewenang, dan tanggung jawab.
Selamat menjalankan amanah yang tidak ringan namun mulia ini.
Pergantian jabatan Panglima TNI.
Bukan hanya wujud berlangsungnya regenerasi secara sehat di tubuh TNI.
Tetapi juga menjadi cerminan dari suatu perubahan yang berkelanjutan.
Sebuah perubahan yang harus terus berjalan di dalam organisasi.
Agar makin mampu menghadapi dinamika lingkungan strategis yang terus bergerak cepat.
Dan bermunculannya tantangan tugas yang semakin kompleks dan tidak ringan.
Dan hadirin yang saya hormati, beberapa tahun terakhir atas prakarsa dan karya nyata para senior pendahulu TNI, dengan dukungan dan kerjasama erat dari para prajurit dan ASN TNI, serta doa dan dukungan.
Segenap komponen bangsa, syukur alhamdulillah TNI telah dapat melewati berbagai
ucapan terima kasih juga ingin saya sampaikan
Kepada TNI, sebagaimana dinyatakan oleh beberapa lembaga, merupakan bentuk pengakuan tulus rakyat Indonesia.
Kerja TNI selama ini. Dalam kaitan itu, pada kesempatan yang berbahagia dan membanggakan ini, saya ingin menyampaikan ucapan terima kasih dan penghargaan kepada segenap prajurit TNI di mana pun berada, baik.
yang selama ini selalu setia memberikan doa tulus dan dukungan muril
Ucapan terima kasih juga ingin saya sampaikan kepada para sesepuh pendahulu TNI, keluarga prajurit dan ASN TNI yang selama ini selalu setia memberikan doa tulus dan dukungan moral tiada henti. Ucapan yang sama juga saya sampaikan.
Kepada jajaran pemerintah, baik pusat maupun daerah.
Termasuk jajaran Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Serta semua pihak yang selama ini telah menjadi mitra setia.
Baik dalam melaksanakan tugas pokok TNI.
Maupun dalam tugas membantu mengatasi kesulitan rakyat.
Di seluruh pelosok tanah air.
Terhadap semua pencapaian tersebut,
Di samping rasa syukur.
Saya juga ingin mengingatkan para prajurit sekalian.
Untuk selalu waspada dan mawas diri.
Jadikan itu semua sebagai sumber inspirasi dan motivasi.
Untuk terus berbuat yang terbaik bagi tugas pokok TNI.
Teruslah bekerja keras dan bekerja cerdas.
Seraya terus mengevaluasi diri.
Mewujudkan TNI yang kuat, hebat, profesional, dan dicintai rakyat.
Tentu hal ini bukanlah proses sekejap mata.
Dibutuhkan kesungguhan, kepedulian, konsistensi.
Dan tentu saja perjuangan yang tak kenal menyerah.
Dari segenap prajurit dan ASN TNI untuk mencapainya. Para prajurit TNI dan hadirin sekalian yang saya muliakan, tahun-tahun mendatang bangsa Indonesia
Kompetisi politik akan banyak mewarnai kehidupan sehari-hari bangsa ini. Di tengah berbagai upaya pembangunan bangsa yang juga harus terus bergerak cepat.
Menjawab kebutuhan kemajuan, peningkatan kesejahteraan, dan keadilan.
Menghadapi semua tantangan ini,
Saya ingin mengingatkan kepada segenap prajurit TNI.
Untuk sungguh-sungguh teguh memegang prinsip netralitas.
Saya ulangi.
Untuk sungguh-sungguh teguh memegang prinsip netralitas.
Serta terus memperdomani.
Dalam setiap langkah tindakan kalian.
Kedua hal inilah yang akan menjamin efektivitas pelaksanaan tugas TNI.
Sekaligus menjadi penyangga utama.
Bagi tegak kokohnya negara kesatuan.
Republik Indonesia yang sangat-sangat kita cintai ini.
Selanjutnya, dalam menghadapi periode yang menantang dan tidak ringan ini,
Saya ingin mengajak kita semua untuk bersama-sama.
Mengutamakan memperkokoh semangat persatuan dan kesatuan bangsa.
Sebagaimana diisyaratkan oleh Sesanti.
Keberagaman bangsa ini merupakan keniscayaan.
Yang harus terus dijaga agar tetap utuh.
Dan senantiasa terekat kuat.
Dalam bingkai Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Perbedaan yang dimiliki bangsa ini.
Harus bersama-sama dirawat.
Agar tetap terangkai dalam satu ikatan.
Yang terserah indah di atas bentang khatulistiwa.
tidak ada orang atau pihak yang lebih baik untuk menjaga kebaikan kita
Lebih mampu dan lebih bertanggung jawab.
Mewujudkan hal itu semua.
Kecuali kita semua.
Para prajurit TNI yang saya banggakan.
Hadirin dan undangan sekalian yang saya hormati.
Saya menyadari sepenuhnya.
Bahwa selama mengemban amanah.
Belum banyak berbuat yang terbaik.
Bagi segenap prajurit dan ASN TNI.
Untuk itu, pada kesempatan yang baik ini,
Atas nama pribadi dan keluarga.
Dengan segala kerendahan hati.
Saya menyampaikan permohonan maaf.
Atas segala kekurangan serta kekhilafan.
Selanjutnya, saya mohon doa restu.
Untuk memulai babakan baru dalam kehidupan saya.
Tiada kata berhenti dan menyerah bagi prajurit TNI.
Dalam menjaga kedaulatan dan kehormatan bangsa.
Tiada kata surut langkah bagi patriot bangsa.
Dalam meraih tujuan mulia.
Mewujudkan Indonesia yang bersatu.
Mandiri, adil, dan berdaulat.
Permintaan maaf juga saya sampaikan.
Kepada segenap komponen masyarakat.
Apabila selama saya memimpin TNI.
Terdapat kesalahan, kekurangan.
Harapan kepada jajaran TNI yang belum dapat.
Diwujudkan dengan baik.
Senantiasa melimpahkan kesehatan.
Kekuatan dan bimbingannya kepada kita sekalian.
Dalam melanjutkan tugas pengabdian terbaik.
Hanya kepada bangsa dan negara kesatuan.
Republik Indonesia yang sangat-sangat kita cintai bersama.
Sekian dan terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.